Dan kita lihat kondisi terkini dari Mabes Polri, sudah ada Rifana Pratiwi di sana.
Rifana, bagaimana kondisi gelar perkara terbuka tertutup saat ini?
Ya, selamat sore Yuda.
Gelar perkara kasus dugaan penistaan agama yang dituduhkan terhadap
Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama saat ini masih berlangsung.
Sejak pukul 10 pagi tadi sempat break sejenak sekitar pukul 12 siang.
Untuk istirahat makan siang dan juga sholat.
Tadi kami sempat meminta penjelasan dari ketua gelar perkara.
Yakni Kabareskrim Komjen Polisi Aridono terkait dengan jalannya proses gelar perkara.
Kabareskrim menjelaskan bahwa proses gelar perkara berlangsung sangat lancar.
Tidak ada yang alot, artinya dari pihak pelapor dan juga pelapor saling menyampaikan pandangan.
Dan untuk jalannya gelar perkara sendiri tadi dibuka langsung oleh ketua gelar perkara.
Kabareskrim Komjen Polisi Aridono, dilanjutkan paparan dari penyidik Mabes Polri.
Dan tadi ada juga pemutaran video pidato dari Basuki Cahayapurnama.
Saat berkampanye di Kepulauan Seribu pada 27 September 2000.
Dan dari situlah memang adanya kasus dugaan penistaan agama.
Ada 12 laporan yang masuk ke Mabes Polri.
Sementara untuk setelah pemutaran video tadi ada paparan dari pihak pelapor.
Karena dari 13 pelapor ke Mabes Polri, ada 5 pelapor yang hadir pada hari ini.
Pelapor pertama tadi sudah menyampaikan paparan pandangannya atas kasus ini.
Yang diwakilkan dari Sekjen Front Pembela Islam Novel.
Pandangan dari ahli bahasa dan juga ahli pidana.
Serta ahli hukum pidana. Dan setelah makan siang tadi ada pemaparan pandangan.
Dari Habibur Rahman, advokat cinta tanah air yang juga memaparkan pandangannya.
Atas kasus dugaan penistaan agama ini, dan pelapor lainnya ada tiga yang lain.
Dari Irin Center, Forum Anti Penistaan Agama juga akan dijadwalkan memberikan paparannya.
Sementara dari pihak terlapor.
Yakni Basuki Cahayapurnama dipastikan memang tidak hadir dan diwakilkan oleh ketua tim kuasa hukumnya.
Sira Prayuna yang nanti juga akan diberikan waktu sekitar 1 jam untuk memaparkan pandangannya atas kasus ini.
Semua hasil kesimpulan nanti akan dicatat dalam notulensi rapat atau notulensi gelar perkara.
Namun tidak akan dibacakan pada hari ini, Yuda, karena akan menunggu jika tidak besok.
Ataupun hari Kamis, dan hasilnya itulah yang akan menentukan apakah ada unsur pidana.
Dalam kasus dugaan penistaan agama jika.
Maka kasus ini akan naik dari penyelidikan ke penyidikan dan maka akan ada tersangka dalam kasus ini, Yuda.
Ya, Rifana, yang menarik adalah tadi disebutkan gelar perkara terbuka terbatas.
Sebenarnya seperti apa?
Apakah media bisa mengikuti gelar perkara ini hingga nanti tuntas?
Ataukah hanya tadi diberikan waktu sampai sesi tertentu untuk mengikuti proses gelar perkara tersebut?
Ya, benar sekali Yuda, memang untuk kasus ini ada sedikit yang berbeda dengan kasus-kasus hukum.
yang biasanya ditandatangani
Oleh Barreskrim Mabes Polri jika gelar perkara kasus-kasus sebelumnya biasanya digelar secara tertutup.
Untuk kasus dugaan penistaan agama.
Basuki Cahayapurnama ini digelar terbuka terbatas.
Tadi sebelum acara gelar perkara ini dibuka, kami diberikan kesempatan selama 3 menit.
Untuk melihat situasi di dalam gedung Rupatama Mabes Polri.
Namun sesudah itu saat materi pemaparan atau substansi di penyelidikan kami tidak diperbolehkan.
Untuk mengetahui karena nantinya hasil akan dibacakan oleh Kabareskrim selaku Ketua Gelar Perkara, Yuda.
Ya, Rifana, Ahok dipastikan tidak hadir pada hari ini dan diwakilkan oleh kuasa hukumnya.
Apakah hal ini juga cukup berpengaruh terhadap proses gelar perkara hari ini?
Dan apakah sudah ada pernyataan dari tim kuasa hukumnya Sira Prayuna?
Terhadap ketidakhadiran Ahok pada hari ini?
Ya, memang ketidakhadiran Ahok ini dalam proses gelar perkara tidak diwajibkan.
Dalam undang-undang dari Mabes Polri juga sudah mengatakan ada undangan terhadap pihak pelapor.
Ataupun pihak terlapor. Namun jika tidak ingin datang dan diwakili oleh tim kuasa hukum.
Maka itu tidak akan menjadi masalah dan tidak akan mempengaruhi hasil dari gelar perkara, Yuda.
Ya baik, terima kasih Rifana Pratiwi atas informasi Anda dari Mabes Polri.